Jika melihat aneka sajian menu western ini, orang tak akan menyangka kalau berbagai jenis makanan ini disajikan di sebuah warung di tengah pasar tradisional kota Solo, yaitu Pasar Gede Solo.
Tepatnya di lantai 2 Gedung Pasar Gede Solo.
Meski berada di pasar tradisional, warung ini menyediakan aneka menu seperti sandwich, salad, pasta, hingga pancake.
Warung yang buka pada tahun 2018 ini biasanya ramai pengunjung pada jam makan siang.
Warung yang awalnya merupakan kedai kopi ini mulai mengubah konsep menjadi warung saat permintaan makanan lebih banyak daripada kopi.
Jadi kita mulai bergeser ke makanan, walaupun sebenarnya menu kopi kita juga masih ada.
Jadi kita mengadop makanan Western ke Indonesia dan kita konsep warung, di mana warung itu segala kalangan bisa masuk.
Nah, itu dikasih tahu sama temen kan, apa namanya, di sini ada kayak apa menu kayak Eropa gitu.
Unik di pasar tradisional ada kayak menu-menu Eropa Itali gitu.
Harga makanan dipatok antara 10.000.

Sedangkan untuk minuman dari harga Rp5.000 hingga Rp20.000.
Berbicara soal kuliner di pasar, ada nih pupudak.
Kuliner khas Tembilahan di Kabupaten Indragiri Hilir yang unik.
Terbilang unik karena hanya dapat ditemui saat hari pasar, yaitu setiap hari Sabtu.
Dengan rasa manis, legit, dan aroma pandan yang kental, kuliner ini digemari masyarakat maupun wisatawan.
Pembuatan pupudak tidaklah sulit.
Campur dan aduk hingga merata tepung beras, santan, gula, dan daun pandan yang telah dihaluskan.
Kemudian masak hingga mendidih.
Lalu dinginkan adonan.
Adonan yang telah dingin lalu dimasukkan ke cetakan yang terbuat dari daun pisang.
Selanjutnya dikukus hingga matang.
Kue pupudak digantung sedemikian rupa agar bentuknya utuh dan padat.
Kita itu pasarkan ke pasaran, taruh, ditaruh.
Kalau ditaruh, kalau di pasar Rp800. 800.
Kan jual 1.000, kita naruh 800. 800.
Kalau orang pesan sama kita.
Kini kue pupudak tidak hanya ditemui di pasar Desa Sungai Luar saja.
Pudak juga menjadi makanan yang kerap ditemui di setiap acara hajatan seperti acara pernikahan dan akikahan anak.